Sementara razia PSK di Kota Nganjuk Selasa malam, petugas mengamankan 4 pekerja seks komersial dan seorang lelaki hidung belang.
Mereka yang tertangkap langsung didata diberi pembinaan oleh petugas Satpol PP.
Diawali lokalisasi Guyangan, petugas menyisir hampir setiap rumah yang diduga dijadikan lokasi prostitusi.
Razia kemudian dilanjutkan ke eks lokalisasi Kandangan.
Di tempat ini, petugas mengamankan 4 PSK yang sedang asik menunggu pelanggan.
Petugas juga menangkap seorang lelaki hidung belang usai melakukan transaksi dengan salah satu PSK.
Selain menyisir eks lokalisasi, petugas juga menyisir sebuah area pemakaman yang biasanya dijadikan tempat transaksi PSK.
Razia dilakukan sebagai bentuk menegakkan perda guna memberikan rasa nyaman kepada masyarakat.
Razia malam hari ini dalam rangka penertiban PSK.
Hasilnya setelah kita masuk di Kandangan, ini ada 4 wanita PSK, pekerja seks komersial, dan 1 laki-laki.
Razia akan terus dilakukan guna membersihkan Kabupaten Nganjuk dari praktek prostitusi.
Sedangkan PSK yang tertangkap dibawa ke markas Satpol PP untuk didata dan diberikan pembinaan.
Agung Wibowo, Nganjuk.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.